Hari Senin, 11 Juli 2022 terdapat informasi bahwa terjadi permasalahan.
Pada saat pengantaran jenazah kepada keluarga almarhum Joshua yang kemudian ini menjadi viral.
Permasalahan tersebut berawal pada hari Sabtu pada saat jenazah Brigadir Joshua tiba di rumah keluarga almarhum.
Keluarga sempat tidak diizinkan untuk melihat kondisi jenazah.
Keluarga tidak mau menerima jenazah dan menandatangani berita acara serah terima bila tidak melihat kondisi jenazah.
Akhirnya keluarga diperbolehkan untuk melihat separuh badan ke atas.
Keluarga melihat adanya luka-luka dan jahitan di wajah almarhum. Melihat kondisi tersebut,
Keluarga kemudian menjadi histeris.
Keluarga diberikan penjelasan oleh personil Divpropam bahwa almarhum meninggal setelah terlibat tembak-menembak.
Antara Brigadir J dengan Brigadir R dan beberapa RE.
Dan telah ada beberapa hal yang kemudian itu disampaikan secara lebih tertutup.